Pertengahan bulan Mei lalu telah terjadi kasus perkosaan yang diakhiri dengan pembunuhan terhadap EF.
Di mes karyawan tempat EF bekerja di kawasan Kosambi, Tangerang.
Salah satu pelakunya masih di bawah umur.
F ditemukan rekan-rekannya dalam kondisi mengenaskan di kamar mesnya 13 Mei lalu.
Jasad EF langsung dibawa ke rumah sakit untuk diautopsi.
Dari hasil penyelidikan, Polres Metro Tangerang menetapkan tiga tersangka termasuk RA.
L, remaja 16 tahun yang dikenal dekat dengan korban.
Dari keterangan Kasreskrim Polres Metro Tangerang,
AKBP Sutarmo, ketiga tersangka sudah mengakui perbuatan mereka.
Motif utama perbuatan keji ini adalah dendam.